Kayaknya emang makasih aja gak cukup deh.
Kalau gue bakal jadi pelindung lo.
Bakal selalu ada di sisi lo.
Nasi goreng spesialnya ya.
Satu aja, Neng.
Lo gak pesen?
Jauh banget tau gak sih sama planning utama kita.
Kita tuh harus makan dinner romantis.
Yang penting kan kita makan bareng, Ata.
Hmm, iya juga ya.
Tapi makannya sama pacar.
Itu pasti berasa enak.
Oh, jadi kalau sampai nggak makan sama pacarnya,
Eh, enggak, Pak.
Ya udah satu-satu deh.
Saya pesan satu.
Ayo duduk, Pak.
Gara-gara lo nih.
Jadi jangan neken Om Alex lagi ya.
Lagian pangeran juga belum balik kan.
Daripada kita bikin masalah baru.
Ini kita biarin Om Alex.
Sebenarnya Daddy gak setuju.
Demi kamu, Daddy akan ngelakuin apa pun.
Daddy jadi merasa bersalah.
Daddy belum bisa bahagiain kamu.
Gak apa-apa kok, Dad.
Kalau aku boleh izin, boleh nggak besok aku keliling cari pangeran?
Kondisi kamu lagi seperti ini.
Ya, tapi kan aku ditemenin Om Jojo.
Jadi aman dong.
Ya daripada ditemenin Om Jojo ya IQ jongkok.
Mendingan Daddy aja.
Enggak lah, Dad.
Daddy kan kerjanya banyak, bisnisnya banyak.
Kalau Daddy nemenin aku seharian keliling.
Ya bisnis Daddy gak kepegang.
Nanti yang ada Daddy stres.
Mending Om Jojo aja kan?
Lagian aku pengen cepet-cepet ketemu my prince, Dad.
Baru kali ini Daddy lihat kamu sesedih ini, sayang.
Perasaan Daddy jadi ikut gak karuan.
Gak kayak kejadian tadi waktu sama Tasya Fanya.
Ini tadi teman saya yang punya cafe, Prince.
Dia udah setuju.
Hari ini, malam ini, atau malam besok, terserah.
Serius, Pak Regar?
Berarti kalau besok malam kamu mulai ngisi di sana.
Terus saya akan bawa my future wife.
Maksudnya Pak Regar ngajak ibu?
Pak Regar yakin?
Nggak mau ngajak Bu Nawang ke restoran yang lebih cocok gitu sama Pak Regar?
Sama seumurannya Pak Regar.
Enggak, saya bisa menyesuaikan diri kok orangnya, ya.
Dengan lagu-lagu yang kamu tampilkan, yang kamu nyanyikan.
Saya akan menikmati suasananya bersama my future wife.
Udah nih, Pak Regar.
Saya boleh ngasih tau Atta sama Gio sekarang?
Kasih kabar gembira ini.
Iya, Pak Regar.
Tapi ada kabar yang kurang gembira nih.
Saya kan nggak punya kuota.
Pulsa saya dimatiin sama provider saya.
Boleh nggak Pak Regar, saya pinjam mobile hotspot Pak Regar?
Gimana kalau Pak Regar beliin saya nomor baru sekalian kuota yang unlimited?
Kamu tuh apa-apa minta, Prince.
Tapi nanti kalau kamu udah punya penghasilan.
Kamu urus semuanya sendiri ya.
Siap, Pak Regar.
Juga. Aduh. Gue lapar lagi, belum makan.

Gue udah siapin makanan buat lo.
Ini lo siapin sendiri buat gue.
Ya soalnya gue tahu.
Gak usah, Ki.
Gue udah lapar banget.
Lo sampai segininya baik sama gue.
Kayaknya emang makasih aja gak cukup deh.
Karena gue udah janji.
Kalau gue bakal jadi pelindung lo.
Bakal selalu ada di sisi lo.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Eh.
Pre.
What.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Mau nebeng Pak Regar?
Jangan hari ini dong.
Hari ini saya mau jemput Bu Nawang.
Ya kok gitu sih, Pak Regar?
Ayolah, Pak Regar.

Ujian.
Yang ada saya terlambat.
Kalau saya terlambat,
Saya nggak lulus kuliah dong, Pak Regar.
Makanya bangun pagi hari.
Jangan kalah sama ayam tetangga.
Pagi-pagi udah berkokok.
Ya udah, makanya saya di sini mau nebeng sama Pak Regar.
jangan lupa like subscribe share dan subscribe ya